Banyak orang menyebut martabak itu Rasa gurihnya. Enak. Enak sih. Martabak manis bertekstur lembut dan juicy saat di mulut. Martabak telur gurih dan
tetapi sebagian lainnya mengkonsumsi martabak sebagai pengganti makanan berat

Sebagai pengganti makanan berat. Setelah makan, kira-kira kita sambil nonton bola.
Penjual martabak menjamur di penjuru Nusantara.
Dahulu mereka biasa membuka
Lapak menjelang malam.
Namun saat ini tidak sedikit penjual martabak yang berjualan pada siang hari untuk menarik lebih banyak pembeli.
Seporsi martabak semakin mudah didapat dengan bantuan aplikasi pesan antar makanan.
Penyedia aplikasi pemesanan makanan GrabFood mencatat pada 2020.
Martabak menjadi penganan yang paling banyak dipesan konsumen.
Fakta uniknya adalah
Martabak itu adalah salah satu jenis makanan yang paling tinggi secara volume pemesanan.
Kami melihat ada kurang lebih 7 juta pesanan martabak sendiri di tahun 2020 kemarin.
Itu baru dari satu aplikasi daring, belum lagi aplikasi lainnya.
Belum juga dihitung jumlah konsumen yang membeli secara langsung di kedai martabak.
Bukan sekadar rasanya yang nikmat.
Mil, variasi pilihan isian, dan kemudahan memperoleh martabak.
Membuat martabak menjadi camilan favorit masyarakat Indonesia.
Orang Indonesia kan suka ngemil.
Terus ya sekarang itu ada kreasi kekinian daripada martabak manis.
Dia itu memenuhi sebagai dessert, yaitu manis dan berlemak.
Nah, kombinasi antara manis dan berlemak ini secara innate, secara bawaan,

Jadi dari tersebar di

Bersama-sama dan itu.
Merupakan salah satu budaya Indonesia untuk makan bersama, ya kan, commensality.
Martabak punya tempat di hati masyarakat Indonesia.
Kreasi kuliner ini memiliki rasa, aroma, dan rupa yang khas dibandingkan kudapan lainnya.
Ia diterima semua kalangan dan bisa dinikmati kapan saja.
Di antara dua jenis martabak, anak-anak muda lebih suka martabak yang mana ya?
Saya sih manis.
Lebih suka martabak manis sih.
Meski keduanya nikmat, martabak manis rupanya lebih banyak digemari anak muda.
Karena yang manis itu apa ya, menurut saya lebih enak aja.
Ya kalau lagi ngidam gitu, maksudnya lagi pengen makan.
Karena lebih suka yang manis-manis sih, buat ningkatin mood juga kadang.
Kalau misalnya lagi bad mood gitu.
Karena saya suka yang gurih-gurih.
Soalnya lebih suka manis aja daripada asin gitu.
Soalnya yang pertama martabak telur itu kan kayak banyak minyaknya gitu ya, terlalu banyak minyaknya gitu.
Terus aku sendiri lebih nggak suka sama daun bawang.
Karena kalau martabak manis tuh kerasa lebih.
Wanginya juga dapet.
Terus apalagi rasa keju gitu kayak ada gurih-gurihnya, ada manisnya.
Jadi rasanya balance aja gitu.
Cocoknya pakai nasi gitu kan.
Kayak bukan cemilan aja.
Karena lebih ngenyangin aja.
Telur lebih enak dimakan pakai nasi sih.
Karena sesuatu yang manis itu nikmat, lebih nikmat aja sih.
Nggak terlalu suka yang manis sih, jadi lebih milih yang.

Bukan melulu soal lezat.
Mengkonsumsi martabak harus dibarengi dengan kehati-hatian.
Pasalnya, sepotong martabak mengandung banyak kalori.
Bahan adonan martabak saja sudah padat kalori.
Itu masih ditambah gula, margarin, topping, dan susu kental manis yang menyumbang ratusan kalori.
Gram martabak manis mengandung 270 kalori.
Dua potong martabak kalorinya hampir setara dengan satu porsi makan harian yang terdiri.

Kalori itu cukup tinggi kalau untuk cemilan.
Ini pun kalau makannya hanya satu potong.
Kalau makannya dua potong, itu sudah sekitar 500 kalori.
Gulanya sekitar 40 gram ya.
Jadi pasti menambah kalori sangat banyak.
Begitu pula halnya dengan martabak telur.
Kandungan kalori, kolesterol, dan lemak jenuhnya.
Dalam 100 gram martabak telur terkandung 200 kalori.
Kandungan di dalam satu porsinya yang kira-kira 110 gram itu juga sekitar 200-an kalori.
Padahal mungkin kalau kita makan tidak hanya satu potong.
Tapi mungkin bisa dua potong ya sekitar 400-an kalori.
Dan juga mungkin lemaknya yang cukup tinggi ya.
Dan kita tahu telur itu kandungan kolesterol.
Kolesterolnya dalam satu telur saja itu sekitar 200 mg kolesterol.
Batas kita per hari itu antara 200 sampai 300 miligram ya.
Kebutuhan kalori per hari setiap orang rata-rata 1.500 hingga 2.500 kalori.
Tergantung usia, jenis kelamin, dan aktivitasnya.
Bukan artinya martabak ini tidak boleh dikonsumsi sama sekali, bukan.
Tapi harus dengan trik.
Misalnya gini, oh nanti malam kita mau pesan martabak nih, oke.
Berarti saya harus menjaga makan malamnya jangan terlalu banyak.
Kalau kita mau pesannya martabak manis, ya sudah kita kurangin gula kita per hari.
Sehingga kita masih bisa mengkonsumsi martabak manis.
Atau kalau kita mau mengkonsumsi martabak telur, ya berarti konsumsi telur kita per hari kita kurangin.
Sehingga kita masih bisa mengkonsumsi kedua makanan cemilan yang menurut saya rasanya memang enak.
Disukai banyak orang ya.
Tetapi ingat, padat kalori, padat gula, kolesterolnya tinggi, lemak jenuhnya tinggi.
Agar tetap sehat, kuncinya adalah meal plan atau perencanaan menu makanan setiap hari.
Martabak bisa menjadi sumber energi, tapi hendaknya jangan berlebihan.
jangan lupa subscribe share dan komen
Budaya.
Dengan kearifan lokal, martabak diadaptasi sebagai produk khas Nusantara.
Lebaksiu adalah sebuah kecamatan di Kabupaten Tegal, Jawa Tengah.
Tempat ini disebut-sebut sebagai lokasi awal mula munculnya martabak telur di Indonesia.
Tahun 1935 ada seorang saudagar dari India.
Yang kebetulan saat itu usahanya martabak di Semarang.
Dan kebetulan mendapatkan jodoh waktu itu orang Lepasu Kidul.
Namanya Ibu Hajah Masniah.
Dan itu melanjutkan usahanya sebagai penjual martabak.
Saat itu, masa itu beliau jualan di tempat-tempat keramaian di kota-kota.
Keramaian keliling seperti rolet dan lain-lain dulu masanya.
Berpindah-pindah kota.
Dan setiap jualan itu selalu membawa anak buah atau karyawan.
Akhirnya buka sendiri lagi, usaha sendiri, mandiri lagi, tidak jadi anak buah lagi.
Martabak Bangka juga punya sejarahnya sendiri.
Sebenarnya di Bangka, martabak manis itu disebut dengan hoklopan.
Hoklo itu adalah salah satu suku bangsa.
Dari Tionghoa yang didatangkan Sultan ke Bangka.
Pada masa tahun 1724 sampai dengan tahun 1700.
Tepatnya pada masa Sultan Susuhunan Mahmud Badaruddin I Jayo Wikromo.
Nah, kenapa orang-orang Tionghoa tersebut didatangkan oleh Sultan?
Karena pada masa itu.
Sultan ingin memenuhi ya kuota kontrak penambangan timah.
Tetapi tidak langsung dari Tiongkok ya, dari daratan Cina.
Sultan mendatangkan orang-orang Tionghoa yang terampil menambang timah.
Berasal dari Semenanjung Malaka atau Semenanjung Tanah Melayu.
Kemudian dari Johor, dari Siantan, kemudian dari Vietnam, Laos, Kamboja.
Populer dengan nama martabak manis.
Martabak di Bangka juga disebut hoklopan.
Pandekuk atau kue tabok.
Sajian legendaris ini awalnya berupa adonan berisi taburan wijen dan kacang tanah.
Dahulu martabak Bangka hanya dinikmati di lingkungan keluarga.
Di Bangka, martabak dibuat dengan takaran gula yang lebih banyak.
Untuk rasa yang lebih manis.
Nah, karena rasanya di Bangka itu manisnya luar biasa.
Lemaknya luar biasa.
Kalau di luar Bangka itu sudah dikurangi.
Terkenal dengan nama martabak manis,
Di Indonesia, penganan ini punya banyak sebutan.
Martabak Bangka, apam pinang, terang bulan, dan kue Bandung.
Nah, terkait apakah ada perbedaan, sebenarnya kalau mau dilihat lebih detail lagi,
Ada sedikit perbedaan di antaranya.
Tetapi saya pikir itu lebih ke arah formulasi ya.
Jadi resep gitu ya.
Resep dari para penjualnya.
Tetapi secara general yang kita sebut martabak itu ya pasti sudah memiliki standar.
Meski sudah banyak dimodifikasi menjadi makanan kekinian.
Martabak legendaris masih laris.
Tumpukan arang menjadi satu-satunya alat penghangat loyang.
Perlahan martabak matang dari panas kayu bakar yang menyebar ke seluruh bagian wajah.
Proses memanggang secara tradisional ini dilakukan di kedai martabak Bangka legendaris Gang Aut Bogor sejak 19.
Di usia 79 tahun saat ini,
Acoy, sang penjual martabak, masih aktif membuat martabak manis.
Sedikitnya 60 loyang martabak manis terjual setiap hari.
Acoy yang dahulu berjualan di gerobak mungil di perempatan Jalan Surya Kencana.
Kini memiliki kedai permanen di kawasan Jalan Roda, Bogor.
Oh, gas mah kita belum pernah sih pakai.
Cuma pakai arang aja ya.
Untuk arang ini panasnya rata.
Jadi kiri kanan sama aja mati.
Kalau gas cuma makannya di tengah-tengah kan.
Cita rasa martabak ini membuat konsumen setianya kerap datang lagi dan lagi untuk bernostalgia.
Saya dari anak saya masih kecil ya.
Sekitar 30 tahun yang lalu.
Jadi dia meresap gitu, jadi matangnya merata.
saya dari zaman dulunya sering ke bogor makan surya kencang ada banyak makanan

Jadi udah menemuin martabak ini satu-satu yang paling oke gitu. Menurut saya.

Bertekstur renyah di luar, empuk di dalam.
Tekstur garing martabak telur ada pada bagian kulitnya.

Bagian pembungkus ini berbahan terigu protein tinggi, telur, garam, dan minyak goreng.
Adonan elastis dilebarkan dengan cara dibanting dan diputar agar adonan tipis.
Kulit martabak diisi telur, bawang bombay, daun seledri, daging, dan daun bawang.
Sambil digoreng, adonan kulit dilipat.
Itu caranya harus ditipisin, terus yang pinggirnya harus tipis.
Yang tengahnya tebal, itu baru supaya nggak sobek.
Tapi kalau awal-awal emang susah. Itu.
Adonannya itu benar-benar harus apa ya Mbak, yang nggak asal ngadon gitu ya.
Jadi kualitasnya tepungnya juga harus bagus.
Jadi bisa untuk dikipas.
Nah, Kalau mengenai encer kentalnya itu kan untuk di martabak telur. Kental apa gimana?
Itu bisa ditambah telur bebek.
Cuma kadang-kadang satu yang susahnya itu terlalu banyak garam.
Juga itu adonannya susah.
Kadang-kadang bisa sobek, kadang-kadang susah dikipas.
Menjadi favorit masyarakat Indonesia, kelezatan martabak juga diterima lidah warga dunia.
Gerai kuliner autentik Indonesia The Martabak House kini menggaet pasar Eropa.

We also compared to 2019, we actually broke records because.
During the pandemic, we didn't have any events, right?
And we just started out delivering our foods throughout the whole Belanda and Belgium.
And with that, we kind
Build out a network so they know.
That the martabak that they had while we were delivering it, they can.
dan orang orang sudah siap menunggu dua dua lima jam lagi untuk membelinya di tongtong fair di the hague
And people are ready to wait for like 2.5 hours in the queue.
For martabak telur and martabak.
And we are one of the, I think we are the only one who can sell it at that much capacity and.
The original taste of Indonesia.
Martabak manis around 400 to 500, and martabak telur.
Yeah, just one whole portion is about 1500 units.
Dalam menarik minat pasar lokal.
Sang pemilik melakukan beragam strategi.
Di antaranya penyesuaian bahan baku dan atraksi pembuatan martabak di dapur terbuka.
Diaspora turut berperan dalam mempromosikan kreasi kuliner Indonesia di luar negeri.
Pemerintah juga menempuh langkah gastrodiplomasi.
Salah satunya dengan membuka restoran.
Meski demikian, martabak belum menjadi prioritas.
Tapi memang harus ada kajian tersendiri tentang martabak ini.
Dan bisa dipegang, bisa ya.
Cita rasanya itu kan cemilan juga ya.
Martabak ada martabak manis, ada martabak asin kan.
Walaupun kata martabak itu sendiri, itu martabak itu sebetulnya makanan bukan dari Indonesia pure.
Tapi itu dari teman-teman di daerah Timur Tengah ya.
Pakar gastronomi Dwi Larasati Nurfibri mengatakan,
Martabak layak dikenal dunia berkat kekhasan dan rasanya.
Yang mudah diterima orang di berbagai belahan dunia.
Sifat sensorisnya yang membuat orang tuh akan secara fitrah menyukainya.
Dan apa namanya, martabak manis ini memiliki apa ya, familiarity, kesamaan dengan makanan-makanan di luar negeri.
Seperti misalnya pancake, kayak gitu kan.
Jadi begitu orang luar mencoba martabak, mereka langsung akan bisa mengaitkan dengan makanan yang biasa mereka makan.
Gitu.
Pengusaha martabak lokal tak ingin ketinggalan.
Mereka juga bercita-cita melakukan ekspansi ke luar negeri.
Saya juga mau coba untuk go internasional, tapi di Indonesia market martabak rasa orange juga masih luas dengan 270 lebih ya.
Kebetulan kalau tadi ngomong go internasional, kebetulan belakangan ini saya lagi sibuk ekspor ke Singapura sebenarnya.
Martabak kita di frozen karena ada request dari pelanggan kita di sana.
Akhirnya kita coba.
Coba terima tantangannya, terus kita coba packing, kita frozen, kita kirim ke sana.
Dan mereka sudah repeat sekitar 5-6 kali lah.
Bukan sekadar makanan pengganjal perut.
Popularitas dan ciri khas martabak membuatnya berpeluang untuk disandingkan dengan warisan kuliner kebanggaan Indonesia lainnya.
Dan menemukan tempat dalam khasanah kuliner dunia.
Menjelang malam seperti ini, tangan Hairul tidak berhenti bekerja.
Gerobak martabaknya yang mangkal di Jalan Kramat Raya, Jakarta Utara selalu kebanjiran pembeli.
Mulai sore hingga tengah malam.
Menurut catatan Dinas Perindustrian Perdagangan Usaha Kecil dan Menengah Provinsi DKI Jakarta 2020.
Omset usaha kecil menengah seperti martabak kaki lima rata-rata 2,5 juta rupiah per hari.
Tapi omset bisnis martabak Hairul mencapai 3 kali lipatnya.
Hari 7 juta sampai 8 juta kalau habis semua.
Dari jenis bahan-bahannya aja sih.
Kalau yang telur mungkin dari dagingnya juga berani lebihan.
Kalau susu, kalau manis mungkin berani lebih banyak isinya kayak gitu.
Terus kayak isi-isinya ya yang nomor satu lah kayak gitu mungkin.
Yang lebih bagusan, ya lebih bagusan sedikit.
Rata-rata 5 kg tepung terigu dibutuhkan penjual martabak manis kaki lima di Jakarta setiap hari.
Terigu sebanyak ini cukup untuk.
Memproduksi 30 loyang martabak manis.
Sementara pedagang martabak telur kaki lima setiap hari mengolah 1,5 kg terigu menjadi 30 butir adonan.
Dalam sebulan diperlukan 45 kg tepung terigu.
Jumlah ini meningkat hampir dua kali lipat menjelang libur panjang keagamaan.
Sony Arca Adrianto menawarkan martabak dengan bentuk terbuka menyerupai pizza agar mudah dimakan.
Dan seperti pizza, topping martabak ini bisa sangat beragam.
Sony mengaku penjualan martabaknya sangat terbantu aplikasi pemesanan makanan.
Ternyata peluang dari martabak di industri kuliner di delivery itu bagus banget.
Di 2015 pertengahan sampai akhir.
Nah, barulah orange sudah mulai terkenal di mana-mana.
Cuma tumbuhnya itu kan continue, naik, naik, naik, naik.
Jadi dari sebelum online sampai setelah online itu naiknya jauh banget, sampai ratusan persen.
Untuk mempertahankan bisnis martabak, Sony harus menjaga kualitas.
Agar cita rasa martabaknya konsisten, ia mengelola bahan baku secara terpusat.
Di tengah gempuran jajanan kekinian,
Martabak Pecenongan 65A mempertahankan eksistensinya di ibu kota lewat inovasi martabak klasik.
Jadi waktu itu saya coba iseng masukin menu-menu baru, terus saya posting, ternyata disambut sama masyarakat, mereka suka gitu loh.
Akhirnya sampai waktu itu rekor di 350 bon dalam waktu 6 jam. Jadi sekitar 500 loyang dalam waktu 6 jam aja.
Daniel adalah generasi kedua pemilik martabak Pecenongan 65A. 41.
Tahun sudah usaha ini berdiri di kawasan yang pernah terkenal sebagai titik kumpul anak muda Jakarta.
Akhirnya ya karena kita konsisten dengan rasanya martabaknya kita.
Lama-lama orang mulai mengenal, mengenal, mengenal, baru akhirnya bisa bangkit lagi sih gitu.
Jadi dengan mempertahankan konsistensi ya.
Martabak tidak lepas dari bahan baku utamanya, yaitu terigu.
Untuk memenuhi permintaan, produsen tepung terigu merangkul usaha kuliner berbasis tepung terigu.
Khususnya di sektor usaha mikro kecil dan menengah.
Usaha kecil itu kami coba bagaimana mereka bisa maju.
Kami mengembangkan asal dengan pola paguyuban.
Disukai banyak orang sejak dulu, penjual martabak menjamur di berbagai penjuru tanah air.
Tidak melulu yang klasik.
Martabak tampil sebagai sajian kuliner kekinian.